Berita di laman online dari Kiki kalau Bu Rosa menyuruh seseorang berinisial DS untuk memperkosa.
Perempuan berinisial JA. Apa benar itu, Pak? Fitnah itu, fitnah. Fitnah. Oh. Tuh kan, pasti ada yang julid sama.
Bu Rosa. Betul, Im? Iya benar, tadi Kiki juga mikirnya gitu, nggak percaya sama artikel dibikin tadi kok ya.
Ya kan ya? Dengerin semuanya ya.
Henry sudah sadar dan dijaga ketat oleh polisi.
Dan dia sudah mau bersaksi kalau dia kenal sama Iqbal.
Kamu kenapa? Pusing. Pusing? Kecapean.
Minum dulu ya. Kurang minum mungkin.
Masih pusing tapi.
You.
Papa minta maaf ya.
Mama jadi ikut-ikut kebawa urusannya papa ke kantor polisi terus.
Jadinya kamu gak bisa istirahat.
Mama istirahat di rumah ya nak ya.
Kamu tenang aja, Mas.
Aku yakin dia akan jadi anak yang kuat. Seperti papanya.
Cus, kok Oma pulangnya lama banget sih?
Papa mama juga belum pulang.
Aduh, gimana ya cara nenangin gemoy?
Mmm.
bapaknya sudah pulang
bapaknya sudah pulang
bapaknya sudah pulang
Belum pada pulangnya jadi sepi ya rumah ya.
Gimana kalau sekarang kita main pura-pura?
Pura-pura apa, Cus?
Jadi kita main pura-pura.
Rena disuruh jagain adik balon biru.
Ini ceritanya ada balon biru ya.
Coba gimana Kakak Rena mau diemin adiknya nih biar nggak nangis.
Aduh, Kakak Rena, ini ada balon biru nangis.
Adek, jangan nangis ya. Ini kakak.
Ade balon birunya udah gak nangis. Kakak Rena pinter deh.
Ada balon birunya sekarang jadi ketawa-ketawa.
Coba lagi ciluk lagi.
Ah, nggak bener itu sih.
Nggak mungkin Bu Rosa berbuat demikian.
Itu udah pasti Vietnam.
Buset, mending Kamboja, fitnah.
Itu Im yang nuduh tanpa bukti, Im.
Eh, tapi bener.
Bu Rosa nyakitin semut aja nggak tega.
Apalagi nyakitin perasaan perempuan.
Hah, ya bener.
Kiki ini juga sepemikiran sama Boim sama Uya.
Pasti ibu itu nggak bakal ngelakuin itu kan?
Ini pasti nggak bener kan?
Pasti ada yang minta itu Bu Rosa.
Ah, benar Pak Putra.
Pasti ada yang sirik bin julid ke Bu Rosa.
Pak Bos ya.
Itu Pak Bos.
Nah, bagaimana kalau kita nanya Pak Bos kali ya?
Kamu aja yang nanya, aku nggak berani.
Mas Al.
Namanya Anissa.

Mas Al. Nih, Kiki.
Uya takut sama.
Baik, begini Pak.
Boleh saya bertanya sesuatu?
Tadi saya melihat sebuah berita di laman online dari Kiki.
Kalau Bu Rosa menyuruh seseorang berinisial DS untuk memperkosa perempuan berinisial JA.
Apa benar itu, Pak?
Fitnah itu fitnah.
Pasti ada yang julid sama Bu Rosa.
Im. Iya benar, tadi Kiki juga mikirnya gitu, nggak percaya sama artikel dibikin tadi kok ya.
Dengerin semuanya ya.
Jangan sampai berita ini didengar sama Rena.
Sampai Rena tahu.
Awas kalian semua. Ya, masuk.
Aku
Rumahnya kosong.